Presiden Joko Widodo kembali mengingatkan tentang keamanan nasional tanah air yang bergejolak karena suhu politik akhir-akhir ini.
Hal itu disampaikan Presiden Joko Widodo pada pembukaan Musyawarah Nasional ke-15 Real Estate Indonesia ataupun REI Indonesia tahun 2016.
Presiden menyampaikan dari 101 daerah pemilihan kepala daerah, Jakarta menjadi terlihat spesial dengan segala gejolak yang terjadi beberapa pekan terakhir.
Disebutkan Presiden, hal tersebut sempat menciptakan tensi politik Indonesia yang naik.
Di luar itu, Presiden ingin mengajak para pengusaha real estate di Indonesia yang tergabung dalam REI untuk tetap optimistis dan fokus dalam mendukung program-program pemerintah.
Sejalan dengan paket kebijakan ekonomi jilid 13 dengan tujuan penyediaan hunian layak bagi seluruh masyarakat Indonesia.
Seluruh anggota REI, marilah kita bekerja saja.
Kembali bekerja, fokus menjalankan program pembangunan untuk masyarakat, untuk rakyat.
Dan memastikan setiap rakyat Indonesia nantinya memiliki tempat tinggal yang layak.
Saya tadi menanyakan kepada Menteri PU, backlog kita sekarang masih ada berapa?
Masih 11 juta rumah.
Ini angka yang sangat besar sekali.
Tahun yang lalu, tahun 2015, angkanya sudah kita kejar kurang lebih 690 ribu.
Ini terus harus kita kejar agar angka backlog 11 juta itu betul-betul nantinya bisa kita segera tutup.